Kebijakan ganjil genap di pintu tol Bekasi Timur dan Bekasi Barat.
Sudah dilakukan hari ini, yakni sejak pukul 6 hingga 9 pagi ini.
Meski sosialisasi sudah dilakukan,
Masih ada sejumlah pengendara yang harus putar balik.
Karena pelat mereka tidak sesuai.
Kepadatan kendaraan masih terlihat.
Selepas pintu tol Bekasi Barat 1 pagi tadi.
Pemberlakuan kebijakan ganjil genap.
Untuk mengurangi jumlah kendaraan pribadi di ruas tol Cikampek,
Membuat banyak pengendara berangkat lebih pagi.
Sebanyak 40 armada bus Trans Jabodetabek pun.
Sudah disiapkan untuk para pengendara.
Yang memarkir kendaraan mereka di 4 kantong parkir.
Di Bekasi Barat dan Timur.
Meskipun kebijakan ini akan berdampak.
Pada peningkatan jumlah kendaraan di titik lain.
Seperti Inspeksi Kalimalang, Kakor Lantas Polri,
Dan Kepala BPTJ optimis.
Kebijakan ini akan mampu mengurangi jumlah kendaraan pribadi.
Di ruas tol Cikampek hingga 20%.
Dari data yang ada.
Memang masih load factornya masih rendah.
Oleh karena itu dengan kebijakan diterapkan.
Mudah-mudahan orang otomatis bergeser ya.
Kalau kita lihat juga di jalan tol ya.
Masih begitu padat kendaraan ya.
Jadi memang kebijakan ini perlu terus disosialisasikan.
Kemudian nanti kita lakukan penindakan-penindakan.
Kalau memang masih ada yang melanggar.
Kenapa kami mengambil kebijakan ini?
Kami harus melakukan besok.
Ya kan? Bahkan minggu yang lalu.
Nggak nunggu lagi setahun, 2 tahun, nggak bisa.
Sudah terlambat sekali, sudah emergensi.
Apakah sistem ganjil genap pintu tol dapat mengurai kemacetan?
Berikut penelusuran koresponden CNN Indonesia, Arman Helmi.
Warga yang tidak ingin melalui sistem ganjil genap ini.
Disediakan bus Trans Jabodetabek Premium oleh BPTJ.
Bus tersedia sejak pukul 6 hingga 9 pagi.
Di Summarecon Mall Bekasi dan Mega City Bekasi.
BPTJ telah menyiapkan 25 unit bus di Bekasi Barat.
Dan 22 unit bus di Bekasi Timur.
Dalam rangka pemberlakuan sistem ganjil genap.
Baik di wilayah Bekasi Barat maupun juga Bekasi Timur.
BPTJ sudah mempersiapkan sejumlah antisipasi.
Di antaranya dengan menyiapkan armada bus operasional.
Seperti bus Trans Jabodetabek Premium seperti ini.
Jadi bagi warga Bekasi Timur ataupun juga Bekasi Barat.
Yang akan menggunakan kendaraan pribadi.
Dan lanjut ke Jakarta.
Bisa memarkirkan atau menitipkan kendaraan mereka.
Di beberapa kantong parkir yang ada di Bekasi Barat.
Dan di Bekasi Timur.
Setelah itu mereka menggunakan atau naik bus premium.
Seperti ini dengan membayar Rp20.000.
Dilengkapi dengan fasilitas seperti pendingin udara.
Dan juga free wifi seperti itu.
Setelah melihat bus yang disiapkan BPTJ,
Saya pun mencoba seberapa efektif sistem.
Yang digadang-gadang dapat mengurai kemacetan.
Di sepanjang tol Jakarta Cikampek ini.
Ya, saat ini saya akan memasuki tol Jakarta Cikampek.
Melalui gerbang tol Bekasi Barat.
Nantinya saya akan menghitung berapa waktu.
Yang akan diperlukan dari gerbang tol Bekasi Barat.
Sampai dengan tiba di tujuan.
Saat ini saya akan menyalakan timer.
Ataupun juga stopwatch. Kita mulai dari sekarang.
Setelah keluar dari gerbang tol Bekasi Barat,
Jalur tol Jakarta Cikampek.
Khususnya arah Jakarta.
Terlihat lebih lancar.
Bahkan hingga gerbang tol Halim.
Hanya membutuhkan waktu 9.
Dari gerbang Tol Halim.
Saya terus melanjutkan perjalanan.
Hingga ke Blok M, Jakarta Selatan.
Setelah melewati perjalanan.
Dari gerbang tol Bekasi Barat.
Sampai dengan Terminal Blok M.
Saya mencatat waktu ada 1 jam 4 menit 35 detik.
Kepala BPTJ Kementerian Perhubungan.
Bambang Prihartono mengatakan,
Sistem ganjil genap di Tol Jakarta Cikampek.
Dari pintu tol Bekasi Timur dan Bekasi Barat ini.
Sudah dikaji sejak 7 bulan lalu.
Metode ini dapat membantu mengatasi kemacetan di ibu kota.
Kebijakan-kebijakan yang akan kita terapkan ini adalah.
Suatu kebijakan-kebijakan yang memang sangat mungkin.
Untuk dikerjakan dalam waktu singkat.
Karena kita tidak bisa menunggu terlalu lama lagi.
Kondisi sudah semakin parah.
Sebelum keadaan semakin parah.
Oleh karena itu,
Pemerintah perlu hadir untuk melayani masyarakat.
Untuk memberi pelayanan transportasi yang aman, nyaman.
Dan bisa dihandalkan.
Bila metode ini berhasil,
Bukan tidak mungkin sistem ganjil genap juga akan diberlakukan.
Di daerah penyangga ibu kota lainnya.
Seperti Bogor dan Tangerang.
Arman Helmi, Bekasi.
Guna memperlancar aturan ganjil genap pintu tol,
Pemerintah Kota Bekasi.
Melalui Dinas Perhubungan.
Telah menyiapkan 4 kantong parkir di sejumlah lokasi.
Sedikitnya 4 kantong parkir tambahan disiapkan Pemkot Bekasi.
Melalui Dinas Perhubungan di dekat pintu masuk tol Bekasi Barat dan Timur.
Kantong parkir sengaja disebar untuk mengakomodir kendaraan masyarakat.
Yang tidak bisa masuk tol di hari pertama pelaksanaan sistem ganjil genap.
Empat kantong parkir yang disiapkan di antaranya Mega Bekasi,
Dan Stadion Patriot Kota Bekasi.
Masing-masing lokasi mampu menampung lebih dari 3.000 kendaraan.
Memang pemberlakuan ganjil genap di jalan tol.
Tol Barat 1, 2, dan Tol Timur.
Salah satunya adalah untuk berupaya atau mengupayakan.
Bagaimana warga masyarakat yang selama ini mempergunakan kendaraan pribadi.
Berangkat ke Jakarta.
Nah, kita usahakan dari pemerintah mereka beralih.
Dari kendaraan pribadi kepada kendaraan bis.
Angkutan umum massal.
Yang memang sudah disiapkan oleh pemerintah.
Kendaraan yang boleh masuk dari gerbang tol Bekasi Barat.
Maupun timur menuju arah Jakarta.
Akan lebih dulu disortir petugas.
Peraturan ganjil genap ini diharapkan mampu mengurai kepadatan lalu lintas tol Jakarta Cikampek.
Dedy Beben, Bekasi.
Masih terkait aturan Menteri Perhubungan Nomor 18 Tahun 2018.
Sebenarnya apa saja isi dari Permenhub tersebut?
Berikut penjelasan koresponden Mumtazah Catra di Ningrat.
Mulai 12 Maret, Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 18 Tahun 2018 resmi diberlakukan.
Peraturan ini secara resmi mengatur lalu lintas di sepanjang ruas tol Jakarta Cikampek.
Selama proses pembangunan proyek infrastruktur strategis nasional atau PSN masih berlangsung.
Saat ini di ruas tol Jakarta Cikampek ada dua PSN yang tengah berlangsung.
Yakni pembangunan LRT dan Tol Cikampek Elevated.
Dan satu PSN tambahan yang akan dimulai akhir Maret.
Yakni proyek kereta api cepat Jakarta-Bandung.
Pembangunan 3 PSN ini berimbas pada kepadatan lalu lintas di ruas tol Cikampek.
Saat ini visi ratio atau kepadatan lalu lintas di Tol Cikampek telah mencapai di atas 1.
Itu artinya jumlah kendaraan yang melalui tol Cikampek jauh lebih tinggi.
Dibanding kapasitas tol itu sendiri.
Padahal idealnya visi ratio berada di angka 0,7 atau 0,8.
Yang artinya lalu lintas di dalam tol akan ramai namun lancar.
Setiap harinya tol Jakarta Cikampek dilalui oleh lebih dari 70 ribu kendaraan.
Dan dengan penyempitan jalan karena pembangunan infrastruktur,
Kemacetan pun menjadi semakin parah.
Karena itulah Kementerian Perhubungan bersama dengan instansi terkait mengeluarkan Permenhub tersebut.
Peraturan ini akan berdampak kepada semua jenis kendaraan.
Pertama, bagi kendaraan bersumbu 3 atau lebih.
Akan dilarang melalui Tol Jakarta Cikampek mulai ruas Cawang hingga Karawang Barat.
Larangan ini berlaku setiap Senin hingga Jumat antara pukul 6 hingga 9 pagi.
Peraturan ini tidak berlaku bagi kendaraan pengangkut bahan bakar.
Kedua, bagi kendaraan golongan 1 akan diberlakukan sistem ganjil genap.
Yang berlaku setiap Senin hingga Jumat kecuali hari libur nasional.
Konsepnya sama dengan peraturan ganjil genap yang diberlakukan Pemprov DKI.
Nantinya kendaraan yang diperbolehkan masuk dari pintu tol Bekasi.
Barat 1 dan 2, Bekasi Timur, Tambun, Jatiwaringin, dan Pondok Gede.
Akan dibatasi sesuai dengan tanggal dan nomor plat kendaraan.
Sehingga pada tanggal ganjil, kendaraan dengan plat nomor genap.
Akan dilarang memasuki 5 pintu tol ini dan juga sebaliknya.
Adapun peraturan ini tidak berlaku untuk kendaraan-kendaraan ini.
Nah, untuk yang golongan terakhir ini saya perjelas ya.
Hanya berlaku untuk kendaraan pengangkutan uang.
Bukan untuk kendaraan jasa pengiriman dan lain-lainnya.
Sosialisasi mengenai Permenhub ini juga dilakukan.
Di 5 pintu tol tersebut sejak Senin 5 Maret.
Jadi jika Anda pengendara kendaraan golongan 1 berplat ganjil,
Pastikan di tanggal 12 Maret dan juga di tanggal genap lainnya.
Untuk menghindari 5 gerbang tol tadi jika Anda tidak mau terkena.
Sanksi tilang atau lebih buruk lagi, terjebak di kemacetan.
Karena pasti banyak sekali para pengendara yang ingin menghindari.
Tilang dengan melakukan putar balik menuju ke arah arteri.
Mumtazah Chatradiningrat, Jakarta.